Sementara itu, sejumlah kecelakaan truk juga terjadi di daerah lainnya.
Di Jalan Tol Cikampek kilometer 61, sebuah truk kontainer menabrak sebuah truk gandengan dari belakang.
Akibatnya muatan pakan ternak tumpah ke jalan dan proses evakuasi berjalan cukup lama.
Sementara di Bekasi, sebuah truk tronton terguling ke kali saat parkir mundur.
Kabin truk kontainer ini rusak berat setelah menghantam sebuah truk gandengan dari belakang.
Sementara truk gandengan rusak di bagian bak serta as roda belakang.
Akibatnya sebagian muatan truk gandengan berupa pakan ternak tumpah ke jalan.
Proses evakuasi pun menyebabkan kemacetan yang cukup panjang.
Saat kecelakaan terjadi, keduanya melaju dari arah Jakarta menuju Cikampek.
Di jalur lambat Tol Cikampek kilometer 61 di kawasan Desa Pancawati, Kabupaten Karawang.
Sopir truk kontainer bernama Suhendar, warga Purwakarta, mengaku mengantuk.
Sehingga kendaraannya tidak terkendali.
Oh, siapa yang ngantuk, Bapak?
Oh, kontainer. Kalau ini sih yang muatan.
Enggak, ini lagi jalur kiri sih.
Ngantuk, terus Bapak nabrak gitu?
Oh gitu. Tapi ada korban nggak, Pak?
Kemarin enggak sih.
Tapi mobil Bapak rusak ya?
Sementara itu, sebuah truk tronton terguling ke dalam.
Di wilayah Teluk Pucung, Kecamatan Bekasi Utara, Kota Bekasi pada Kamis sore.
Menurut sang sopir, truk terguling saat hendak mundur untuk parkir.
Kondisi jalan yang sempit, berbatu serta licin membuat ia hilang kendali.
Truk bermuatan batu kapur ini hendak mengirim muatan ke proyek pengerjaan Jalan Baru Perjuangan di Bekasi Utara.
Tim Liputan, Transmedia.